Soalnya hari ini aku intarin mama sama papa sama oma.
Wah, iya ya, lengkap semuanya pada nganter Non Rena.
Gak usah, tadi mama suruh Mirna di rumah aja.
Ntar keramean udah ada kamu, Andin, Mama, ya.
Yuk, yuk.
Jalan ya.
Tapi saat aku genggam tangan dia.
Yang aku cintai.
Aku tahu kalau aku akan mampu bertahan.
Dan aku sanggup menari indah di tengah hujan.
Michi.
Tante, aku mau minta maaf sama tante ya karena kita nggak ikut barbekyuan.
Terus maaf juga kalau aku lupa ternyata hari ini Tante Rosa.
Ulang tahun.
Selamat ulang tahun ya, Tante.
Selamat ulang tahun.
Sehat-sehat selalu itu paling penting.
Makasih ya, Angga ya.
Tante meminta bantuan kalian berdua.
Minta bantuan apa, Tante?
Soal pembunuhan Roy.
Karena sekarang tante sudah percaya bukan Andin pelakunya.
Jadi tante mau minta tolong kalian untuk bantu Al selidiki siapa pelaku pembunuhan sebenarnya.
Tante gak usah khawatir.
Saya pasti akan bantu.
Al itu seperti saudara saya sendiri, Tante, sekarang.
Waktu itu tante pernah lihat video Roy.
Itu merupakan salah satu bagian penyelidikan saya sama Michi, Tante.
Dan seandainya kalian berdua butuh bantuan tante.
Tante akan bantu sebisa Tante.
Ya, mudah-mudahan semua masalah ini bisa cepat selesai.
Dan saya yakin Roy pasti bakal lebih tenang di atas sana.
Udah malam nih.
Kamu hati-hati ya, Angga ya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Kok pagi-pagi udah pergi gak bilang sama aku?
Aku harus dapatkan kejelasan hari ini juga.
Maafin papa, Ma. Papa nggak bisa angkat telepon mama dulu sebelum papa dapat penjelasan.
Ada apa ya?
Papa kok tumben sekali gak angkat telepon aku?
Jangan, Ricky, jangan.
Sa, bangun, Sa.
Kamu kenapa lagi sih? Hah?
Ya ampun, saking takutnya gue sama Ricky sampai kebawa mimpi gini.
Pakai nyebut nyebutin nama Ricky segala.
Cuma mimpi aja kok, sayang.
Mungkin karena aku tertekan kali ya.
Ricky itu kejadian terburuk di kehidupan aku.
Kamu tenang ya.
Ya Allah, kasihan Elsa.
Dia benar benar tertekan.
Andin dan Aldebaran sudah keterlaluan.
Nino, aku bener-bener takut.
Entah sampai kapan aku bisa pertahankan kamu di sisi aku.
Pagi, Pak.
tidak ada apa apa
Pa.
aku akan menghubungimu
aku akan portek
Warahmatullahi wabarakatuh.
jadi kita harus berhubung
kita harus berhubung
Pa. Elsa.
tidak ada apa apa
kami sudah berhubung
kami sudah berhubung
kami sudah berhubung
Bisa ketemu papa di depan?
Papa mesti bicara sama kamu.
Suara papa kok gak enak banget.
Gak kayak biasanya gue denger.
Ada apa lagi sih ini?
Papa di luar.
Jam berapa ini?
Kok udah di depan?
Aku juga gak tahu, sayang.
Tapi dari tadi aku dengerin suaranya papa tuh.
Tegas banget, kaku banget.
Kayaknya ada masalah deh.
Aku harus dapatkan jawabannya.
Langsung dari mulut Elsa.
Mama.
langsung dari mulut elsa
Siapin.
Roti buat mama.
Dan juga buat papa.
Terusnya buat siapa?
Oh, ini juga buat Oma.
Makan ya.
Antarin aku ke sekolah ya.
Rena tuh bener-bener sayang sekali sama kalian.
Kemarin-kemarin udah misahin kalian.
Kemarin kan memang.
Udah keputusanku sama Andin juga.
Iya, lagi pula mami juga gak misahin kok Rena sama kami berdua.
Orang mama selalu ngizinin kan kalau Rena mau main ke rumah.
Ikut sarapan sekalian.
Ini semuanya Rena yang bikin loh rotinya.
Wah, ini Rina semua yang bikin?
Nggak usah sayang, makasih.
Tante mau pamit.
Tante mau terima kasih sekali sama kamu ya.
Kamu sudah nemenin tante selama ini.
Aku seneng kok ngeliat tante udah sebahagia ini.
Aduh, sayangnya tante.
Sering main ke sini ya.
Sekali lagi terima kasih ya, Michi ya.
Rena dengan baik.
Aku juga seneng banget jagain Rena.
Makasih banyak ya.
Saya udah banyak repotin kamu.
Yaudah kalau gitu aku pamit ya.
Selamat praktek ya.
Ada yang pengen aku obrolin sama.
Urusan perempuan kali.
Mbak Michelle, biarin itu.
Uya masukin tasnya ke bagasi.
Iya, Mbak Michelle.
Ada yang mau aku omongin sama kamu.
Aku mau ngomong terima kasih banyak sama kamu.
Karena kamu udah ngebantuin aku.
Mas Al dan Mama Rosa.
Walaupun aku tahu dulu kamu.
Kamu sangat mencintai Mas Al kan?
Dan kamu malah ngebantuin aku.
Untuk membalikan kepercayaan Mama Rosa.
Seharusnya kamu bisa ngambil kesempatan itu.
Untuk mengganti posisi aku.
Terima kasih ya sudah menjadi orang yang baik.
Dan punya hati yang tulus.
Aku juga senang banget.
Al dan Tante Rosa itu.
Bisa berkumpul dan bahagia kembali.
Aku pamit dulu ya, Nin ya.
Papa perlu bicara sebentar.
Kayaknya serius banget.
Nanti aja kita ngomong di Taman Senopati.
Yaudah sayang, aku pergi dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa mau bicara apa dengan Elsa ya?
Apa ada hubungannya dengan kejadian kemarin?
Makasih, Mbak Mir.
Ini tuh hari Kamis.
Apa hari Rabu sih, Mbak Mir?
Lu udah lupa sama hari apa?
Mentang-mentang baru naik gaji juga.
Hari Jumat demplon.
Gak berasa ya udah hari Jumat lagi.
Berarti tanggal berapa ya?
Tanggal juga lupa lu.
Awas ntar pecah loh.
Ulang tahun pernikahannya.

Besok Al dan Andin 6 bulan pernikahan.
Iya, 6 bulan pernikahan.
Ya ampun, gak merasa banget ya Ki ya. Perasaan tuh ya gue.
Baru banget kemarin tuh ngadirin ke acara kondangannya mereka.
Sekarang udah 6 bulan.
Semoga di pernikahan yang ke-6 bulan ini.
Dijauhkan dari masalah keluarga.
Dijauhkan dari huru hara.
Tadi saya dengar emang bener.
Besok 6 bulan pernikahan Al sama Andin.
Orang kan Kiki waktu itu ada.
Pas waktu mereka lagi ngerayain ulang tahun pernikahan yang 1 bulan.
Ngajakin ulang tahun pernikahan satu bulan ke Mas Al buat ngerayain.
Mas Al juta.

Macan betina hamil aja kalah jutek, Bu.
Tapi Mbak Andin.
Orangnya pantang menyerah.
Mas Al dipepet terus.
Ngide yang kepatil sama Mbak Andin.
Can you two help me? Kalian berdua bisa bantu saya?
Bisa, Bisa, bisa, Bu. Bantuan, Bu.
Aduh, ada apa ya?
Kok papa serius banget?
Gue jadi takut.
Ini mama juga kok nggak ngasih tahu apa-apa ya ke gue.
Bikin gue panik aja deh.
Papa kenapa ya nggak angkat-angkat telepon aku?
Ada apa sih ini?
Apa jangan-jangan ada kaitannya sama Elsa?
Gak usah diangkat dulu ya.
Kita kan udah sampai, kita bicara dulu.
Handphone kamu taruh sini aja.
Elsa juga gak jawab teleponnya.
Ya Allah, perasaan aku makin gak enak.
Ada apa sih ini?
pray olhar nih
buildin dost yang hebat
nah ini terjadi sih kayak terjadi kalau tidak anak itu makin pauk
Kecapi, Nonrena cantik lagi happy.
Lagi senang ya, Non ya?
Soalnya hari ini aku intarin mama sama papa sama oma.
Wah, iya ya, lengkap semuanya pada nganter Non Rena.
Gak usah, tadi mama suruh Mirna di rumah aja.
Ntar keramean udah ada kamu, Andin, Mama.
Yuk, yuk. Bentar.
Duh, seneng banget hati Uya.
Ngelihat keluarga Pak Bos damai, aman, sentosa.
Masak udang di balado, moga cepet datang.

Belum. Sabar kenapa?
Thank you.
Lakukan tugas kalian sekarang ya.
Udah dapet aba-aba nih dari Bu Bos.
Kok pagi-pagi gini Elsa udah pergi sih?
Lagi ketemu dengan Papa Surya, Ma.
Tadi pagi-pagi banget Papa Surya datang sini jemput.
Kalau mau ngobrol kenapa nggak di sini aja?
Di rumah kan bisa.
Aku juga gak tahu, Ma.
Tapi yang pasti Papa Surya ingin ngobrol berdua dengan Elsa.
Memangnya lagi ada masalah apa sih sebenarnya?
Aku rasa sih.
Masih ada hubungannya dengan kejadian kemarin.
Mama heran aja.
Papa ajak kamu ke sini karena Papa mau bertanya sama kamu.

karena kita belum tahu
tapi ap temperaturan seatingnya kurang bisa kebawah
Melihat kamu dan Roy.
Di sebuah.
Apa benar itu kamu?
Kamu jujur sama papa.
Papa tetap akan cari tahu sendiri.
Papa pasti akan cari tahu.
Aku pernah ke tempat itu sama Roy.
Apa kejadian ini.
Apa kehamilan kamu 4 tahun yang lalu?
Roy yang melakukannya.
Gini loh, Pa, aku emang.
Aku emang pergi ke tempat itu.
Tapi aku hamilnya tuh bukan sama Roy.
Terus sama siapa?
Jadi gini, Pak.
Aku dijemput sama temen aku.
Bayi aku dulu, Pa.
Elsa udah cerita sama kamu?
Waktu itu Elsa hamil sama siapa?
Temennya dia di dunia entertainment.
Cowok itu model.
Nggak salah.
Ini mana yang benar?
Coba nanti aku tanyakan saja ke mama deh.
lo udah ngerti apa
Selama ini tuh aku.
Aku tuh takut, Pa.
Kalau orang-orang nuduh aku.
Bahkan Mbak Andin sama Al aja udah ngejebak aku.
Mereka nuduh.
Aku kalau aku.
Aku yang bertanggung jawab.
Atas kematiannya Roy.
Aku tuh takut banget, Pa, selama ini, Pa.
Makanya aku tutupin ini semua.
Cuma papa doang ini yang tahu.
Selama kamu jujur.
Kamu gak perlu ada yang kamu takutin.
Aku takut, Pa.
Aku takut banget kalau nasib aku kayak Mbak Andin.
Masuk penjara, tapi aku sebenarnya nggak salah.
Aku gak mau, Pa.

Gak ada apa-apa kok ya.
Kamu gak usah khawatir ya.
Karena
Ada papa di sini.
Sampai kita.
Mama, terima kasih ya, Ma.
Makasih juga, Papa.
Anak papa sekolah yang pinter ya.
Oma, makasih juga ya, Oma.
Sekolah yang pinter ya.
Kamu kan mau ngajar, kamu juga mau ke kantor.
Ya, biar mama.
Yang tungguin Rena di sini.
Nanti pulangnya telepon driver.
Remember, besok ada pengambilan nilai berenang ya.
Rena, kamu sudah tidak takut berenang lagi kan?
Soalnya aku udah diajarin sama papa.
Mama udah buatin bekal buat makan siang kamu.
Biar kamu tuh kuat, semangat kerjanya.
yaudah kalau gitu aku berangkat dulu ya
Kok dia bisa ada di sini ya?
Apa dia tinggal di sini ya?
Tapi saya nggak pernah lihat dia sebelumnya di sini.
selantai sama saya dong
saya harus ugutin dia
lebih baik lewat tangan daruratnya nih